Sela-sela istighosah di Masjid Agung Al-Bantani, Kota Serang, Banten, Jumat pagi.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengajak ribuan santri dan kiai sebanten.
Untuk menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Menurut Tito, beragam ras maupun agama yang ada di Indonesia.
Merupakan elemen yang selama ini mempersatukan bangsa.
Karena itu larangan aksi 2 Desember mendatang menurut Kapolri disebabkan
Karena ia mengetahui ada agenda tersembunyi dalam aksi tersebut.
Bukan lagi soal tuntutan proses hukum Ahok.
Namun Jenderal Tito belum bersedia menjelaskan perihal pernyataan makar.
Yang pernah ia sampaikan sebelumnya.
Ia akan membuka hal tersebut kepada anggota DPR RI Senin mendatang.
Sementara itu Ketua Umum PBNU Pusat Said Akil juga mengimbau.
Agar tidak ada anggota NU yang ikut serta dalam aksi 2 Desember mendatang.
Nanti insya Allah kita semua lagi komunikasikan ya.
Teman-teman kan dari apa?
Yang akan melakukan unjuk rasa, ingin melakukan unjuk rasa di Bundaran HI dan sekitarnya.
Sementara kita berpendapat itu dari kajian hukum tidak dibenarkan.
Pasal 6 dan pasal 15 Undang-Undang Nomor
Tahun 98 tidak boleh mengganggu ketertiban umum, tidak boleh mengganggu hak asasi orang lain.
Dan itu dapat dibubarkan di pasal 15.
Tidak usah ikut demo.
Toh tuntutan sedang diproses.
Yang kita tuntut kan Ahok diadili.
Kita percayakan pada penegak hukum.